Jalan-jalan ke kota Bengawan Solo jadi destinasi akhir pekan ini.
Mulai dari bernostalgia dengan spur atau kereta kuno.
Hingga menikmati kelezatan olahan kambing khas Solo.
Pastinya enak ini.
Simak keseruan koresponden Yesi Pasha di kota Solo.
Melaju dengan gagahnya menyusuri bantalan.
Rel tua hingga membelah jalanan kota, pesona si hitam manis seakan tak lekang oleh waktu.
Sepur Kluthuk Jaladara menjadi penjelajahan awal saya.
Menyusuri manisnya kota Solo yang kental dengan nuansa Jawa itu.
Dari Stasiun Purwasari menuju ke Stasiun Sangkrah.
Dan kembali lagi menuju Stasiun Purwosari.
Perjalanannya cukup singkat.
Tapi ini pengalaman pertama dan cukup berkesan buat saya.
Ya, kereta uap yang beroperasi sejak tahun 1986 ini.
Udah berusia lebih dari satu abad.
Tapi kondisinya saat ini masih tetap prima.
Dan masih bisa kita gunakan sebagai kereta wisata.
Untuk menikmati suasana Solo.
Berbekal air dan kayu jati sebagai bahan bakar.
Kereta api kuno buatan Jerman.
Melaju perlahan membelah jalanan kota yang ramai.
Pemandangan sepur menjadi suguhan menarik.
Termasuk bagi rombongan yang sengaja menyewa kereta wisata uap ini.
Sebagai ajang silaturahmi mengenang masa lalu.
Ini reuni naik kereta wisata.
Apa sih yang buat Ibu seneng nih sama teman-teman naik kereta wisata? Ya.
Kita satu untuk.
Nostalgia ya.
Ketemu teman-teman yang notabene udah lama sekali nggak pernah lihat-lihat seperti ini.
Kumpul-kumpul begini ini sangat menyenangkan untuk kita.
Berakhir di Stasiun Purwosari.
Kita lanjut lagi menyusuri warna lain kota ini yang kian meriah.
Dengan kehadiran seni mural yang atraktif.
Kota Solo seakan berubah menjadi
Ada lebih dari 100 muralis muda yang menuangkan karyanya.
Di sepanjang koridor Gatsu ini.
Ia memberdayakan ruang publik sebagai galeri seni jalanan.
Tentu menambah rasa baru saat Anda berkunjung ke kota Bengawan Solo ini.
Dan ruang swafoto semakin terbuka lebar.
Nah, mengajak warga lokal berfoto bersama menjadi keseruan tersendiri.
Kehangatan dan keramahan warga Solo terbingkai sempurna dalam setiap momennya.
Destinasi kota yang tak kalah menarik untuk dikunjungi adalah Pasar Gede.
Senyum manis pedagang hampir bisa ditemui di setiap sudut.
Menawarkan aneka rupa jajanan tradisional yang murah meriah.

untuk mereka itu terbethul
Enakan es krim.

Yes, manis, seger.
atau ini tidak hanya tidak
Rasanya lah. Tak heran ya.
merasa lebih lembut
Yang menjadi karakter warganya yang memang ramah dan juga manis ya.
Nah, kali ini saya putuskan untuk mengakhiri wisata Solo dengan beragam olahan kambing dengan cita rasa manis, gurih, dan pedas berbalut bumbu rica.
Di Solo, daging diolah dari buntut, kepala, hingga tulang menjadi tengkleng, tongseng, hingga sate buntel.
Salah satu kunci empuk ada pada pemilihan daging kambing muda yang segar.
Dalam sehari, 20 kambing diolah untuk memuaskan para penikmat kuliner kambing.
Saat makan siang, warung di Jalan Honggowongso ini ramai dipenuhi penggemar olahan kambing.
Nah, siap-siap pesanan saya sudah jadi nih.
Nah, paling nikmat nih makannya waktu panas seperti ini karena lemak yang membungkus si satenya itu masih ada, terus lelehannya itu masih terasa.
Ini makan kambing ini, Pak.
Bondo nekat ini Pak. Umur berapa Pak?
Saya ada jantung, tetapi ini ngangeni.
Oke, lanjut, lanjut, Pak.
Yah, ngangenin. Segala tentang Solo akan buat saya kangen.
Suasananya, kehangatan warga, dan kuliner yang lezat menjadi magnet.
Untuk kembali datang.